Warga di Sunter Agung, Jakarta Utara dihebohkan dengan kematian mendadak puluhan ekor kucing peliharaan maupun kucing liar beberapa hari belakangan ini.
Warga setempat merekam kejadian saat sejumlah kucing mengalami kejang-kejang sebelum akhirnya lemas dan mati.
Penemuan 22 kucing mati di wilayah RW 05 ini sudah terjadi sejak 10 hari belakangan.
Petugas suku Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Perikanan KPKP Jakarta Utara sudah mengambil sampel kucing yang mati untuk mengetahui penyebab pasti kematiannya.
Hasilnya akan diketahui 3 hari mendatang.
Untuk mengantisipasi fenomena ini, suku dinas mengimbau masyarakat memberi asupan vitamin dan mengawasi kucing-kucing peliharaan agar tidak keluar rumah.
Dapat info dari teman pengurus RW, ada screenshotan.
Kemudian saya langsung minta ke teman Polsek untuk ngecek kebenarannya dan betul adanya.
Dari hasil observasi tadi kita melakukan pengamatan secara langsung, yang pasti tidak ada busa di mulutnya.
Kemudian kucing itu ada gejala kejang-kejang.
Nggak lama kemudian di kelamin itu mengeluarkan air.
Setelah itu, nggak lama kemudian kucing mati.